Perdagangan antara Indonesia dengan Arab Saudi banyak mengalami pasang surut.
Iya, dan meski demikian, kini Arab Saudi memang memandang Indonesia sebagai negara tujuan investasi.
Seiring dengan perubahan visi ekonomi Saudi tahun 2013.
Dan berikut ini adalah informasinya.
Arab Saudi merupakan salah satu mitra dagang potensial Indonesia di kawasan Timur Tengah.
Data BPS menyebutkan nilai total perdagangan non-migas Indonesia Arab Saudi.
Periode 2012 hingga 2015 tumbuh rata-rata 3,89% per tahun.
Rata-rata nilai ekspor Indonesia ke Arab Saudi di periode tersebut sebesar 1,83 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 110 triliun rupiah per tahun.
Produk ekspor utama Indonesia ke Arab Saudi meliputi minyak sawit, tuna, karet,
Dan produk turunannya, kertas serta tekstil.
Sementara itu, dari sisi impor terjadi penurunan signifikan.
Dalam jangka waktu 3 tahun.
Sedangkan dari sisi investasi, Arab Saudi mulai menjadikan Indonesia.
Sebagai negara tujuan penanaman modal.
Hal ini seiring visi ekonomi Saudi 2030 yang ingin membuka investasi di banyak negara.
Membuat negara itu mulai membidik berbagai sektor di luar minyak dan gas.
Industri kimia dan farmasi menjadi industri yang menyerap nilai investasi terbesar.
Yang digelontorkan pemerintah Arab.
Yakni sebesar 28 juta dolar Amerika.
atau sekitar tiga ratus tujuh puluh tiga komedan
373,8 miliar rupiah.
Disusul oleh sektor hotel dan restoran sebesar 2,6 juta dolar.
Dan sektor perdagangan dan reparasi sebesar 2,4 juta dolar Amerika.
Potensi minyak dan gas bumi di Indonesia tak ketinggalan juga dilirik Arab Saudi.
Desember 2016, Pertamina dan Saudi Aramco setuju menandatangani Head of Agreement.
Kerjasama joint venture pembaruan kilang minyak Cilacap.
Melalui kerjasama ini, Pertamina mengharapkan kilang minyak tersebut.
Dapat memproduksi setidaknya 400 ribu barel per hari.
Saat ini kilang minyak Cilacap baru mampu memproduksi kurang lebih 348 ribu barel per hari.
Saat ini pengembalian kilang tersebut sudah memasuki tahap perencanaan awal.
Tahap BED ini dijadwalkan selesai pada Februari.
Akhir November yang lalu sebenarnya kita sudah mendapatkan.
Agreement. Jadi kita sudah bisa close di akhir November.
yang akan dipasok oleh Saudi Aramco.
Tidak hanya untuk pengembangan kilang Cilacap.
Presiden sekaligus Direktur Saudi Aramco, Amin Nasir, juga menyatakan ketertarikan untuk pembangunan.
Sekaligus pengembangan Kilang Balongan dan juga Dumai.
Mulusnya kerjasama peremajaan kilang minyak Balongan tak diikuti dengan
Proyek Refinery Development Master Plan atau RDMP atau modifikasi kilang Dumai dan Balongan.
Akhir Januari lalu, Pertamina mengumumkan batal menggandeng Saudi Aramco.
Dikarenakan tidak adanya kesepahaman dalam target pembangunan.
Pertamina menginginkan penyelesaian modifikasi kilang dilakukan lebih cepat dan rampung pada 2020.
Pertamina memutuskan modifikasi kilang Balongan tahap 1 akan dikerjakan oleh Pertamina sendiri.
Namun, untuk kilang Dumai masih dalam tahap review secara teknis dan finansial.
Saat ini terdapat 4 proyek RDMP, yaitu Cilandak, Balongan, Dumai, dan Balikpapan.
Kebutuhan BBM Indonesia yaitu 1,57 BPH.
Apabila keempat kilang minyak itu beroperasi, kapasitasnya akan sebesar 1,61 juta BPH.
Sehingga Indonesia tidak perlu lagi mengimpor BBM. Rizky Monarchi,